Presiden Joko Widodo menyebut butuh dana sebesar 571 triliun rupiah untuk menuntaskan kemacetan di wilayah Jabodetabek dalam 10 tahun ke depan.
Angka sebesar itu untuk membangun infrastruktur dan moda yang saling terintegrasi.
Proyek percepatan integrasi transportasi Jabodetabek ini nantinya akan dipimpin oleh Gubernur DKI Jakarta.
Menurut Anies Baswedan, Rabu siang biaya 571 triliun rupiah itu mencakup pembangunan infrastruktur MRT dan LRT.
Serta revitalisasi jalur perlintasan sebidang kereta yang dianggap menjadi salah satu biang kemacetan di Jakarta.
Itu adalah untuk anggaran pembangunannya.
Jadi misalnya kita akan membangun MRT sekarang baru 16 km.
Nanti akan dibangun 231 km.
LRT itu lebih dari 120 km.
Lalu kereta api yang sekarang ada.
Di bawah akan dinaikkan.
Kereta api itu muter 27 km di Jakarta.
Km itu nanti akan dinaikkan sehingga tidak ada lagi kemacetan lalu lintas akibat kereta api yang berhenti.
Jadi Jakarta ada 27 km lintasan kereta yang sebidang.
Nah, ini akan dinaikkan.
Itu termasuk yang saya masukkan dalam anggaran 521.
Jadi ini bukan sekedar membangun yang baru.
Tapi juga mengkoreksi masalah yang selama ini.